Telur ayam di pasaran membuat sejumlah peternak ayam petelur harus memutar otak agar tidak semakin merugi. Di Pacitan, Jawa Timur, peternak ayam terpaksa menimbun telur karena harga jual tak sebanding dengan biaya pakan. Sejak 3 bulan lalu, Supanji, warga desa Bangunsari ini terpaksa menahan sebagian besar telur hasil panen. Bahkan kini 8 kuintal telur masih rapih di rumahnya. Dalam
Hari 4.500 ayam milik pria 58 tahun ini bisa menghasilkan 2 kuintal telur ayam. Ia mengaku baru bisa merasakan untung jika telur dibeli seharga Rp17.000 per kilogram.
Saat ini telurnya hanya dihargai Rp16.000 per kilogramnya.
Panji mengaku tidak berani mengurangi jumlah pakan karena akan mempengaruhi hasil produksi telur ayam.
Kalau kita katul, konsentrat itu juga berdampak pada hasil.
Mungkin telurnya tidak sempurna.
Tipis atau cangkangnya tipis dan sebagainya.
Sementara Wawan, seorang petani di Rumpin, Bogor, Jawa Barat terpaksa menghentikan produksi telur sementara.
Akibat anjloknya harga telur 3 pekan terakhir.
Harga telur ayam merosot dari harga sebelumnya Rp19.000 per kilogram.
Kini anjlok mencapai Rp15.000 per kilogram.
Padahal harga pangan ayam justru naik dari Rp4.000 menjadi Rp7.000 per kilogram.
Wawan mengaku merugi hingga 50.
Untuk mempertahankan produksinya, ia terpaksa mengurangi intensitas pemberian pakan ke setiap ayam boiler yang dikelolanya.
Kondisi serupa dialami pengrajin tahu.
Demi menekan biaya produksi, Pungki, perajin tahu di Gresik, Jawa Timur,
Terpaksa memotong gaji 100 orang karyawannya.
Sebelum pandemi, pemilik usaha yang sudah berdiri sejak 17 tahun lalu ini mengaku.
Mampu meraup keuntungan 120 hingga 200 juta rupiah per bulan.
Namun selama PPKM diberlakukan, penghasilannya menurun drastis.
Bahkan pernah merugi hingga 500 juta rupiah saat PPKM ketat diberlakukan.
Selain memotong gaji Rp40.000 per hari.
Pungki juga terpaksa menggunakan popok bayi dan pembalut cacat produksi sebagai bahan bakar.
Karena lebih murah daripada kayu bakar.
Tim Liputan CNN Indonesia.